Selain itu, Wakil Presiden Yusuf Kala juga angkat bicara soal pidato Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Terkait Indonesia diprediksi akan bubar di tahun 2030.
Menurut JK, pidato Prabowo hanya berdasarkan fiksi yang dikutip dari novel berjudul Ghost Fleet.
Namun Yusuf Kala tidak menampik kalau pidato Prabowo menjadi pengingat atau warning.
Agar rakyat Indonesia dapat menjaga persatuan dan kesatuan.
Mendapat perhatian, tapi itu kan fiksi.
Jadi ya, tapi apa pun, apabila kita tidak betul-betul menjaga persatuan, bisa saja terjadi seperti di Balkan, di Rusia, di Uni Soviet. Ya.
Hal itu sering terjadi, perpecahan.
Tapi karena itulah maka itu saya perintahkan untuk.
Menjaga persatuan, kalau pemilu-pemilu yang aman yang terjadi.
Karena hal itu terjadi di banyak negara.
Alhamdulillah kita tidak.